Ketua Partai Amanat Nasional Pak Eko, selamat datang dan para pimpinan yang lainnya. Serta
Bapak Ibu tim pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang berbahagia.
Selamat datang di kantor KPU Provinsi DKI Jakarta.
Sesuai dengan peraturan KPU nomor 7 tahun 2016 dan juga keputusan KPU Provinsi DKI Jakarta nomor 24 tahun 2016.
Bahwa pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta dimulai tanggal 21 September sampai dengan 23 September pada hari ini.
Hari ini adalah hari yang ketiga atau hari yang terakhir, dan alhamdulillah Pak Agus dan Ibu Silvi adalah pasangan yang kedua yang datang.
Bapak sekalian yang saya hormati.
Sesuai dengan ketentuan perundangan dan juga peraturan KPU bahwa pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur yang mendaftar di KPU.
Setidaknya harus menyerahkan dua dokumen persyaratan utama.
Yang pertama adalah dokumen persyaratan pencalonan dan yang kedua adalah dokumen syarat-syarat calon.
Dokumen syarat pencalonan terdiri dari 4.
Terdiri dari lima.
Yang pertama adalah form B terkait dengan surat pencalonan yang ditandatangani oleh 4 partai politik pengusung.
Yang menyatakan bahwa keempat partai ini mencalonkan pasangan Pak Agus dan Ibu Silvi.
Kemudian yang kedua adalah form.
B1, yakni keputusan Dewan Pimpinan Pusat.
empat partai pengusung
Empat partai pengusung tentang persetujuan atas pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur yang pada hari ini didaftarkan di KPU.
Dan yang ketiga adalah form P.
Yakni kesepakatan antara partai-partai politik yang mendukung pada hari ini untuk meneruskan pencalonan Pak Agus dan Bu Silvi.
Sampai proses tahapan pilkada ini selesai.
Dan yang ketiga form B3.
Yang keempat, form B3 adalah pernyataan kesepakatan antara pimpinan partai politik pengusung.
Dengan bakal calon yang diusung.
Yang menyatakan bahwa kedua pihak sepakat untuk mengikuti tahapan-tahapan pilkada ini sampai selesai.
Dan yang terakhir form B4 adalah pernyataan.
Kesesuaian visi, misi, dan program bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI.
Dengan rencana pembangunan jangka panjang daerah.
Ini adalah form yang pada malam hari ini wajib untuk diserahkan kepada KPU.
Yang nanti selanjutnya akan diperiksa oleh tim.
Kemudian yang kedua yang perlu juga yang wajib diserahkan pada malam hari ini adalah.
Form yang terkait dengan dokumen syarat pencalonan.
Ada sejumlah persyaratan pencalonan yang harus disertakan pada hari ini.
Tetapi seandainya persyaratan tadi belum lengkap, nanti kami akan berikan waktu untuk melakukan perbaikan.
Kami akan melakukan pemeriksaan terhadap dokumen persyaratan calon sampai dengan tanggal 29 Desember, 29 September.
Dan insya Allah nanti tanggal 30 September kami akan memberitahukan apa saja kekurangannya.
Yang harus dilengkapi sampai dengan tanggal 4 Oktober.
Dan setelah itu nanti kemudian kami akan lakukan verifikasi terhadap.
Kelengkapan dan kebenaran dokumen yang diserahkan pada KPU.
Selanjutnya pada tanggal 24 Oktober, KPU Provinsi DKI Jakarta akan melaksanakan rapat pleno.
Untuk penetapan calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Dan esok harinya tanggal 25 Oktober akan dilakukan pengundian nomor urut.
Dan insya Allah mulai 28 Oktober akan memasuki.
Masa kampanye sampai dengan 11 Februari 2000.
Ini adalah rangkaian yang terkait dengan pencalonan yang pada malam hari ini.
Bapak Ibu sudah, saya yakin sudah membawa berkas.
Besok pagi tanggal 24 September langsung dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintoharjo dan sampai dengan hari Minggunya 25 September.
Saya kira Bapak Ibu sekalian.
Wabil khusus pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Bapak Agus Harimurti Yudhoyono dan Ibu Silviana Murni.
Selanjutnya kami persilahkan ketua tim pasangan calon untuk menyampaikan.
Hal-hal yang perlu disampaikan sekaligus menyampaikan dokumen pencalonan pada malam hari ini.
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera buat saudara-saudara.
Terutama buat Ketua KPUD beserta anggota.
Kami datang kemari tentunya sudah diinformasikan terlebih dahulu.
Adalah ingin menyalonkan calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan alhamdulillah kedua pasang yaitu wakil gubernur dan wakil gubernur.
Sudah ada di sebelah kiri saya.
Yang sudah disebutkan.
Mas Agus Harimurti.
Dan juga Ibu Silviana Murti.
3 hari udah nggak tidur ya.
Sesuai dengan apa yang dibacakan oleh Ketua KPUD.
Saya juga sudah membawa berkas-berkas.
Yang tentunya tadi sudah disebutkan.
Dan insya Allah sudah kami lampirkan.
Dan apabila ada kekurangan.
Kami nantinya tadi sudah sesuai dengan jadwal yang ada.
Kami siap akan menyampaikan kembali kekurangan-kekurangan yang ada.
Mungkin itu saja yang bisa saya informasikan.
Di belakang.
Iya.
Semoga ini bermanfaat dan pasangan kita.
Bisa menjadi yang terbaik untuk ibu kota Jakarta.
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.
Selanjutnya berkas akan diperiksa kelengkapannya oleh Ibu Dahlia, Ketua Pokja Pencalonan Gubernur dan Calon Wakil Gubernur.